Serbu diskon hanya di Motion Pay. Yang ikhlas dong, mana ketawanya. Oh iya.
Mama, Mama tahu nggak? Waktu Mama nggak ada di rumah, Papa kan pernah bilang.
Aku harus jadi anak pertama yang baik.
Oma kangen sekali.
Papa juga kangen kok sama Rena sama Askara.
Aku mau papa, mama, sama Dede Askara.
Lengkap satu paket, Pa.
Papa juga kangen sama mama.
Nanti ketemu di rumah ya.
Gimana? Udah dimakan?
Oh, belum dimakan ternyata.
Lagi pula mau makan nggak mau makan bukan urusan saya.
Urusan saya datang ke sini.
Saya mau mendengar alasan dari Anda.
Sudah dapat jawaban dari pertanyaan saya?
Atau mau saya ulang?
Saudara Agus Rimba.
Apa alasan Anda menculik Andini Karisma Putri?
Karena ada dendam?
Atau karena Anda ingin uang tebusan?
Nggak usah bertele-tele.
Masukin gua ke sel.
Lu mau ngelabuin gua? Hah?
Kalau Anda tidak kooperatif sama saya.
Saya mempunyai cara sendiri.
Supaya Anda bisa kebuka semua.
Ini bukan polisi yang kayak biasanya.
Tapi nggak ada gunanya juga.
Apalagi sampai sekarang.
Bos belum terlibat ada gerakan buat bebasin gua dari sini.
Ini semua karena Ricky.
Pak, Pak Erik.
Karakter penjahat kayak dia.
Apa masih kita lanjutkan, Pak?
Soalnya kita sudah 6 jam menanyai dia, Pak.
Sebenarnya masih banyak sekali pertanyaan untuk.
Apalagi saudari Elsa ini.
Sepertinya ada hubungannya dengan.
Mereka berdua ini kalau di compare.
Sebenarnya ada di balik kasus kebakaran Villa Laros.
Saya juga merasakan.
Sepertinya mereka ada yang disembunyikan, Pak.
Dari jawabannya itu dia nggak relax.
Ya, emang.
Mereka berdua ini sangat pintar.
Pemeriksaan tidak berhenti sampai sini kan?
Kita akan melakukan pengembangan.
Setelah itu kita pasti akan bisa menyimpulkan.
Dan saya minta setelah ini tolong.
Siapkan surat pemanggilan untuk Bu Rosa.
Bu Rosa dulu atau Bu Andin dulu, Pak?
Bu Rosa dulu ya.
Karena kalau saudari Andin dia baru saja dibebaskan dari penculikan.
Saya rasa dia pasti butuh istirahat.
Saya minta sama Pak Erick.
Kita harus benar-benar fokus.
Karena kasus ini dimainkan dengan orang-orang yang sangat pintar.
Ini gue masih mau ditanyain apa enggak sih?
Udah lama banget nih gue di sini.
Aduh, ini udah 6 jam lebih loh gue di sini.
Sesi tanya jawabnya sudah selesai kan?
Saya udah jelasin semuanya loh.
Mau pulang ke mana?
Pulang ke saudari Sienna atau pulang ke rumah orang tua Anda?
Ya ke rumah orang tua saya.
Anda mengenal keluarga saudari Sienna?
Enggak, saya nggak kenal.
Saya cuma kenal sama.
Maksud saya mantan pacarnya Sienna.
Nah, mantannya itu keponakannya Tante Rosa, pemilik villa itu, Pak.
Iya, tapi mantan pacarnya ini lagi ke Australia sekarang.
Dan saya juga nggak tahu sih akan balik ke Jakartanya itu kapan.
Gue gak pengen nama gue kebawa-bawa di kasus hilangnya Sienna.
Jadi gue bakal sebut siapa pun yang terhubung dengan Sienna.
Biar jangan cuma gue aja yang jadi sentralnya.
Bu Elsa udah boleh pulang.
Terima kasih sudah kooperatif dengan kami.
Tapi kami minta nanti kalau kami membutuhkan informasi lagi.
Sekiranya Bu Elsa bersedia untuk datang lagi ke sini.
Sebenarnya gue takut.
Gue bakal dipanggil lagi nih ke kantor polisi.
Nerusin kesaksian gue.
Ini pasti bakal ditanya-tanya lagi nih.
Sienna, lu tuh sebenernya ke mana sih?
Bikin ribet gue aja tau gak?
Apa gue coba aja ya ke rumah Sienna?
Kali aja dia udah balik.
Pak.
Nanti kita belok kiri aja ya.
Mah, aku udah kangen banget sama papa.
Iya. Tapi.
dia seperti galau
Ada mama di rumah. Iya.
Aku seneng.
Udah ketemu.
Aku ke rumah sakit jenguk papa.
Boleh ya, Ma?
Kalau sekarang jangan dulu dong.
Nanti mama juga harus ke rumah sakit dulu buat jagain papa.
Jangan sekarang ya.
Kasih papa waktu buat istirahat dulu, nak.
Nanti kalau mama ke rumah sakit aku ikut ya.
Aduh, si keras kepala ini.
Tadi mama udah bilang nanti ya. Kita doain.
Mungkin aja besok papa udah pulang ke rumah.
Mama masih sakit ya tangannya?
Enggak, udah mendingan tuh.
Udah bisa dikeras.
Cuma masih harus pakai ini dulu sebentar.
Abis itu udah deh.
Mama udah bebas.
Eh, mukanya kok sedih sih.
Jangan sedih gitu dong.
Mama baik-baik aja.
Papa baik baik aja.
Nggak boleh kayak gitu dong.
Jangan bete-bete gitu dong.
Mama baru balik.
Mama tahu nggak?
Waktu mama gak ada di rumah.
Papa kan pernah bilang.
Aku harus jadi anak pertama yang baik.
Yang bisa menjaga adik-adik aku, mah.
Padahal adek aku cuma satu, Ma.
Emang aku ada.
Ada nggak ya?
Aku udah tanya, Ma.